Direktorat Lalu Lintas Dirlantas Polda Metro Jaya mulai menggelar operasi Zebra Jaya 2021 di sejumlah ruas jalan di ibu kota.
Dalam operasi kali ini, petugas tidak akan melakukan razia di lokasi.
Melainkan mengedepankan penegakan hukum secara mobile dengan berpatroli.
Terdapat sejumlah pelanggaran yang akan ditindak oleh petugas.
Dengan memberikan sanksi tilang denda mulai dari Rp250.000 hingga 3 juta rupiah.
Sasarannya tadi jelas, knalpot bising, kemudian TNKB yang tidak sesuai dengan ketentuan.
Kemudian kebut-kebutan, yang kedua juga soal strobo dan sirene dan sejenisnya.
Di titik-titik yang sering terjadi kemacetan, kemudian ada kelompok-kelompok atau oknum-oknum.
Yang suka menggunakan strobo dan sirine untuk menerobos kemacetan.
Juga akan kami lakukan penindakan.
Operasi untuk menegakkan kepatuhan terhadap aturan berlalu lintas dan protokol kesehatan.
Yang digelar di tengah masa pandemi ini mendapat dukungan penuh dari Pemprov DKI Jakarta.
Pemprov DKI Jakarta mendukung penuh Operasi Zebra Jaya 2022.
Ini sebagai peringatan kepada semua pengguna kendaraan bermotor.
Ketika menggunakan jalan raya, jalan umum.
Maka patuhi semua ketentuan.
Dan semoga sesudah Operasi Zebra 2021 ini.
Maka kendaraan lebih tertib.
Knalpot yang bising tiada lagi.
Dan semua penggunaan atribut-atribut sesuai dengan ketentuan.
Sejumlah ruas jalan ibu kota yang menjadi lokasi operasi Zebra Jaya 2021 di antaranya sebagai berikut.
Kami melakukan pengecekan langsung ke lokasi.
Sejauh ini, petugas belum melakukan penindakan pelanggaran.
Saat ini saya berada di lampu merah Tomang, Jakarta Barat.
Di belakang saya, petugas kepolisian tengah melakukan sosialisasi dimulainya operasi Zebra Jaya 2000.
Pada operasi kali ini terdapat dua sasaran.
Selain kepatuhan terhadap lalu
Lintas juga kepatuhan terhadap protokol kesehatan.
Petugas kepolisian akan membagikan masker dan juga brosur.
Untuk menandakan dimulainya operasi yang akan berlangsung selama 2 pekan hingga 28 November 2021 mendatang.
Tentu saja para petugas mengutamakan pendekatan secara humanis.
Dan juga persuasif pada operasi Zebra Jaya 2021 ini.
Pengguna jalan yang melakukan pelanggaran akan mendapat tilang pada operasi Zebra Jaya 2017.
Namun pada hari pertama.
Penerapan operasi zebra.
Petugas masih sebatas melakukan himbauan saja kepada para pelanggar.
Sejumlah pengguna kendaraan mengaku belum mengetahui dimulainya operasi Zebra Jaya 2021.
Sementara yang lain.
Menyebut terpaksa melanggar aturan lalu lintas karena kesibukannya.
Belum ada info sih, belum tahu juga gitu.
Belum tahu ya.
Tahun ya?
Terus kenapa kira-kira nih pelanggaran nih hari ini?
Biasa kalau plat kan copot tuh.
Makanya nanti belum di ini sekalian perpanjang.
Operasi Zebra Jaya 2021 melibatkan aparat gabungan dari kepolisian, TNI, Dishub DKI, dan Satpol PP DKI.
Sebelum memulai operasi Zebra Jaya 2020.
Petugas melakukan apel gelar pasukan di lapangan Presisi Polda Metro Jaya.
Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Jakarta.